Merayakan Imlek sejatinya merayakan kedamaian dalam keragaman.
Imlek tidak hanya menjadi renungan bagi warga Tionghoa.
Tetapi juga bagi mereka yang meyakini kedamaian dan kebaikan sebagai tujuan kehidupan.
Dalam sejarah panjangnya, tradisi yang sudah lebih dari 3.800 tahun ini merupakan perayaan musim semi di negeri Cina.
Namun seiring dengan menyebarnya imigran Cina ke seluruh dunia, tradisi perayaan Imlek juga ikut mendunia.
Insight kali ini akan menggali makna perayaan Imlek dan juga peruntungan di tahun ini, yaitu tahun anjing tanah.
imlek sejatinya adalah momentum untuk merayakan kebinekaan dalam kedamaian
Sejatinya adalah momentum untuk merayakan kebinekaan dalam kedamaian.
Dalam sejarah panjangnya, makna Tahun Baru Cina telah melintasi zaman yang juga menjadi sarana untuk menebar kebaikan dan kebahagiaan.
Tahun baru Imlek 2569 yang jatuh pada 16 Februari 2018 kali ini disebut sebagai Tahun Anjing Tanah.
Menurut penanggalan lunar, tahun anjing tanah akan berlangsung dari 16 Februari 2018 hingga 4 Maret 2019.
Anjing merupakan shio ke-11 dari sebuah hewan zodiak.
Dalam kepercayaan Tionghoa, karakteristik anjing yang paling jelas adalah loyalitas.
Sehingga mereka yang lahir dalam sio anjing memiliki kesetiaan tinggi.
Namun anjing suka menggonggong atau bisa diartikan sebagai rawan perselisihan.
Menurut pakar Feng Shui Indonesia, tahun anjing tanah akan membawa berkah bagi shio kelinci, macan, ular, kuda, anjing, dan babi.
Sedangkan sio yang kurang hoki adalah sio tikus, kerbau, naga, dan kambing.
Sementara itu, tahun anjing tanah juga diprediksi akan mendorong perekonomian Indonesia berjalan lebih baik sepanjang tahun 2018.
Bersama dengan tahun politik, tahun anjing tanah diramal juga membawa kedamaian serta keamanan dalam percaturan politik dalam negeri.
Namun, apa pun peruntungan setiap shio di tahun baru Imlek, perayaan ini seharusnya dijadikan sebagai tonggak untuk memperbaiki diri untuk menyongsong hari esok yang lebih baik.
Selamat Tahun Baru Imlek.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Tahun Baru Cina atau Imlek merupakan hari raya yang paling penting dan ditunggu-tunggu oleh masyarakat Tionghoa.
Tidak hanya di Cina, Imlek ini menjadi perayaan internasional.
Hampir seluruh negara merayakan Imlek, sebuah indikasi bahwa pengaruh dan hegemoni China semakin mendunia.
Berdasarkan kalender Cina yang ditandai dengan rotasi 12 shio dan 5 unsur, tahun ini memasuki tahun anjing tanah.
Nah, untuk memahami lebih banyak tentang tahun anjing tanah.
Ini karakteristiknya apa saja dan tentu saja seperti apa ya peruntungannya.
Saya sudah ditemani oleh Master Feng Shui Indonesia Yohan Suyangga.
Selamat Tahun Baru Imlek.
Tahun ini tahun anjing tanah.
Unsur tanah.
Jadi mungkin kita agak sedikit memberikan gambaran ya mengenai Imlek itu sendiri dan shio.
Dan serta elemen-elemen yang merupakan bagian dari show itu sendiri.
Sebenarnya kita ketahui bahwa setiap kali musim semi, di situlah mulainya ada pergantian dalam setiap tahunnya.
Ada pergantian dari setiap unsur tahun.
Tahun lalu adalah ayam api.
Api menghasilkan produce earth.
Maka tanah, unsur tanah ini sekarang yang menjadi bagian dari unsur untuk shio, tahun shio anjing ini.
jadi dari yang anda katakan
Tahun ke tahun ada kaitannya.
Jadi ada lima unsur dalam siklus kehidupan, yaitu adalah api, kayu, tanah, tanah logam, dan air.
Di sini muncul semua adalah tiap tahun ada dua unsur shio.
Jadi kalau dua unsur dari api, yaitu monyet api dan ayam api, setelah ini nanti akan berarti tahun ini adalah anjing tanah, dengan tahun depan itu babi tanah.
Oke, jadi dua.
Dari lima elemen ini, apa sebenarnya perbedaan antara satu elemen dengan yang lain dan khususnya kira-kira perbedaan yang paling besar antara tahun ayam api dan juga anjing tanah?
Karena api menghasilkan tanah, berarti elemen ini sebetulnya saling berkesinambungan.
Tidak ada perbedaan, tapi memiliki unsur-unsur yang berbeda.
Contohnya api itu membakar, suasananya penuh dengan emosi.
Penuh dengan intrik-intrik yang kita udah tahu.
Yang untuk tanah, justru karena tanah dengan tanah menghasilkan sesuatu yang tiba-tiba dingin.
Tapi dingin ini memiliki bara api yang sehingga membuat orang itu tiba-tiba tidak percaya antara satu dengan yang lain.
Di sini muncul konflik yang berkesinambungan.
Tapi mungkin konfliknya tidak membara keluar seperti tahun api.
Tahun api itu hanya memulai api kecil.
Oh, api kecil.
Tapi apalah namanya sekam.
Api dalam sekam itu justru yang lebih lebih.
Lebih harus hati-hati.
Mungkin dampaknya juga lebih besar ya kalau begitu.
Oke, jadi kalau tahun lalu tahun ayam api, tahun ini tahun anjing tanah.
Yang membedakan antara 2 tahun ini apa yang kita bisa harus waspadai lah istilahnya?
Karakteristik dari shio anjing ini sendiri.
Shio anjing sendiri itu memiliki karakteristik adalah loyal, setia.
Yang kedua memiliki karakteristik yang sangat sangat dominan.
Karena dia ingin tampil beda.
Dia ingin memberikan superior karena si anjing.
Dan dia tidak mau kalah atau mendengar.
Sukanya menggonggong kan? Iya.
Dia mencari perhatian dengan berbuat, berpikir, bertindak negatif.
Lebih cenderung itu.
Untuk shio anjing bedanya adalah yang satu adalah dia tahu siapa lawan dan dia tahu siapa kawan.
Tapi ini anjing tanah dengan unsur tanah.
Di mana tanahnya terlalu besar.
Akibatnya dia seperti terkungkung.
Dia nggak tahu.
Dia nggak tahu kalau itu adalah musuhnya.
Nah, kawan bisa menjadi musuh.
Nah, seperti ini kejadian secara garis besar.
Suhu dunia akan begitu.
Jadi karakteristiknya itu seperti itu ya.
Bisa dikatakan ada kesinambungan dari tahun lalu.
Masih potensi konflik itu masih ada.
Tapi mungkin agak lebih berbeda ya.
Nah, bagi kita yang memiliki shio-shio lain itu.
Apa maknanya untuk tahun ini?
Seperti misalnya saya kan shionya macan.
Apa pengaruhnya lah terhadap shio yang lain?
Untuk tahun ini.
Adalah tahun yang terbaik untuk beberapa unsur shio.
Salah satunya shio macan.
Yang ketiga ada si Olah.
Yang keempat adalah shio kuda.
Yang kelima adalah shio babi.
Jadi kalau kelinci, macan, ular, ya, babi dan kuda. Kuda.
Apa yang membuatnya ini the best? Kenapa?
Dan apakah ada kaitannya dengan antara satu binatang dengan binatang yang lain ini?
Yang membuatnya jauh lebih bermanfaat lah bagi shio-shio.
Sebetulnya tiap tahun tuh ada namanya RASI.
Seperti rasi bintang.
Di situ setiap tahun itu ada pergantian.
Bahwa ada tahun ini utara tidak bagus.
Utara dilambangkan dengan tikus.
Maka shio tikus saat ini sudah tidak terlalu bagus.
Kemudian untuk di daerah timur laut dilambangkan dengan kerbau.
Kerbau saat ini sedang tidak bagus.
Maka shio kerbau saat ini tidak bagus.
Rebo posisinya selalu di timur laut.
Kemudian untuk posisi lain yaitu di timur.
Kelinci sedang bagus.
Tapi ada peluang-peluang positif bagus.
Hanya sedikit ada konflik-konflik asmara.
Kemudian untuk sektor macan.
Yaitu di daerah Tenggara.
Sektor Macan i Tenggara.
Tenggara tahun ini ada sektor keuangan.
Di mana Asia Tenggara keuangannya akan boom.
Indonesia, Thailand, Vietnam.
Untuk shio macan, di situ ada di situ.
Sektor setelah macan adalah sektor.
Agak tengah sedikit.
Nah,
Setelah tikus saya kembali kerbau, macan, kelinci.
Nah, kelinci katanya paling bagus tadi.
Kelinci paling bagus di
Lebih cenderung ke timur.
Tapi timurnya agak ke arah tenggara.
Itu memiliki suatu peranan penting.
Karena asio anjing.
Tahun Shio Anjing.
Itu adalah teman baiknya.
Jadi kalau Anda yang misalnya.
Pendengar dari CNN Indonesia ini.
Ada yang merasa kurang beruntung.
Semua akan luck. Very.
Semuanya akan selalu beruntung.
Tapi kalau yang show-nya anjing sendiri.
Apakah ini super beruntung tahun ini?
Di mana-mana setiap tahunnya.
Untuk orang yang
Dengan di tahun anjing.
Itu pasti berat.
Konflik dengan tahun.
Tapi tidak semua itu konflik.
Karena ada bulan.
Setiap orang memiliki tahun.
Dan jam lahir.
Jadi banyak ya unsur-unsur yang menentukan.
Tapi secara keseluruhan.
Misalnya ada beberapa show.
Termasuk ya macan.
Dan tikus ya.
Nah, kalau yang
Show apa saja?
Kemudian sio monyet.
Kemudian ada lagi shio anjing sendiri.
Apa apa saja yang harus diwaspadai?
Oleh yang memiliki shio-shio seperti
Ya adalah satu.
Waspadai terhadap bicara.
Waspadai terhadap pikiran negatif.
Waspadai terhadap hati yang negatif.
Itu yang menjadi.
Untuk shio-shio itu.
Mudah terpancing emosi.
Mudah sekali untuk.
Untuk tidak fokus dengan pekerjaannya.
Sehingga dia tidak bisa.
Apa yang menjadi.
Menarik sekali, tapi tentu saja kalau kita waspada, kita berhati-hati ya, mudah-mudahan kan setiap tahun itu memberikan keuntungannya sendiri.
Yang penting kita lebih waspada dan tahu yang apa kita lakukan.
Tapi yang paling penting mungkin tahun ini bagi kita di Indonesia, tapi juga saya rasa di seluruh dunia ya, bagaimana shio anjing tanah ini mempengaruhi kira-kira suhu politik.
Nah, kita istirahat sebentar ya Bung Johan, tapi jangan ke mana-mana dulu. Insight akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di Insight. Kita lanjutkan perbincangan.
Mengenai peruntungan di tahun anjing tanah ya. Saya ditemani oleh Master Yohan Suyangga, Master Feng Shui Indonesia.
Tadi mengatakan tahun anjing tanah ini ternyata masih menyimpan berbagai tantangan, khususnya karena ini ada unsur tanahnya di sini, walaupun anjing itu katanya loyal ya.
Tapi suka menggonggong juga. Berani tapi mungkin lebih suka pamer.
Tapi yang paling penting ini adalah unsur.
Tanah yang membuat semua mungkin tidak jelas ya, ada rasa curiga, mungkin saling tidak percaya.
Nah, ini apa dampaknya khususnya terhadap politik di Indonesia?
Ya, apalagi tahun ini katanya kan tahun 2018 banyak pilkada. Coba Bung Johan. Ya. Pasti menarik ini.
Lebih sengit lagi dari tahun-tahun sebelumnya atau bagaimana?
Ya, jelas lebih akan lebih berpolemik karena teman bisa menjadi musuh.
Bahkan kerabat yang paling bagus pun bisa menjadi musuh.
Dan di sinilah politik di Indonesia akan mengalami sinergi kemajemukan yang kemudian orang bilang akan menjadikan orang bilang saya percaya sebelumnya.
Tapi sekarang saya tidak percaya.
Nah, itulah nantinya akan ada suatu pergerakan yang berbeda di politik Indonesia terutama.
Nah, ini mungkin lebih mempengaruhi sikap partai partai politik gitu.
Apakah akan misalnya berkoalisi?
Dan lain sebagainya.
Anda sendiri melihat bagaimana tahun ini bagi situasi politik khususnya pilkada di Indonesia?
Aman sejahtera atau?
Untuk konflik-konflik secara internal untuk Indonesia, kebetulan Indonesia sektornya ada di selatan.
Di selatan suhu dunia.
Selatan adalah tempat di mana ada perubahan ekonomi dan politik di tahun ini.
Dan sangat auspicious, sangat menguntungkan.
Terutama untuk istilahnya sektor politik.
Di mana politik di sini.
Akan membuat suatu sinergi yang berbeda.
Walaupun aturan ini sudah ditetapkan.
Dia akan memberikan suatu aturan baru yang lain.
Sehingga aturan yang lama yang sudah ditetapkan bisa saja berganti.
Mungkin berkoalisi yang dulu misalnya berkoalisi dengan A.
Tapi sekarang pindah dengan B atau yang.
Mungkin salah satunya adalah dengan koalisi.
Koalisi itu akan.
Setia pada saat sebelum ada pilkada.
Tapi setelah dengan pada saat pilkada mungkin akan berubah.
Atau memberikan syarat-syarat setelah lolos untuk kandidatnya.
Dan sehingga membuat mungkin kontestan ini bingung.
Oh, kemarin belum ada syarat.
Sekarang sudah ada syarat.
Jadi membuat akhirnya dilema.
Teman yang menjadi baik, tulus, itu tidak ada lagi di tahun ini.
Tapi biasanya di tahun apa pun seperti itu ya.
Suhu politik, temperatur politik di Indonesia ya siapa.
Hari ini bisa kawan, besok bisa jadi lawan.
Ya namanya juga politik.
Kira-kira kalau kita di dunia politik atau di dunia media.
Apa yang harus kita perhatikan ya dalam pergolakan politik di tahun tahun ini?
Apalagi kan tahun 2019 kita mensiapkan pemilu lah istilahnya.
Ini nanti akan ada hal-hal yang baru tadi.
Ada orang orang baru.
Untuk tahun 2018 ini banyak sekali nanti pemimpin-pemimpin muda yang akan memimpin suatu daerah.
Bahkan yang mungkin belum pernah masyarakat tahu akan muncul.
Bahkan untuk nantinya di ke depannya menjadi tolak ukur untuk pemerintahan saat ini.
Untuk ke depannya menyelenggarakan pemilu 2019.
Karena ini sangat-sangat dinamikanya sangat cepat perputarannya.
Tidak dikuasai oleh satu partai saja.
Tapi banyak partai-partai lain yang tiba-tiba memunculkan kader-kader baru.
Yang selama ini masyarakat tidak tahu.
Kita harapkan lebih berkualitas juga.
Dan di sinilah tahun anjing tanah berperan.
Di mana mereka terpaksa untuk melakukan sesuatu perubahan undang-undang.
Perubahan sesuatu pemerintahan di daerah itu.
Anjing itu sifatnya loyal.
Tapi dia selalu menciptakan sesuatu keunikan.
Sehingga membuat orang tuh selalu tertarik.
Selalu pingin tahu, pingin tahu.
Kehidupan sifatnya selalu berubah.
Itulah sifat dari untuk sio anjing tanah ini.
Dan mudah-mudahan secara positif ya.
Biasanya kalau tahun politik itu ya banyak, apalagi dari kalangan kita yang merasa, aduh ini gimana ya tahun ini.
Aman atau tidak.
Apakah akan terjadi mungkin kekerasan dan lain sebagainya?
Menurut Bung Johan, apakah perlu dicemaskan?
Karena kalau misalnya konflik secara ya beda pandangan.
Tapi tidak berbuah misalnya konflik fisik dan hal-hal negatif yang lain.
Itu kan berbeda kan? Tentu saja pemerintah
Tentu saja pemerintah tahun ini tidak perlu khawatir.
Tidak perlu khawatir.
Karena keamanan di tahun ini di sektor di Indonesia ini sangat terjamin.
Karena api selalu kalah dengan tanah.
Sehingga api-api yang semula tahun lalu terbentuk, yaitu di tahun ayam api dan monyet api, ini semua padam.
Bisa diredam.
Wadam.
Saya percaya Polri, saya percaya dengan Presiden akan membuat suatu aturan sehingga semuanya padam.
Untuk pergolakan ataupun intrik-intrik justru bukan di Indonesia.
Nah, di dunia bagaimana?
Karena kita melihat di Amerika Serikat misalnya dengan ulah Presiden Trump.
Tapi di Rusia juga dengan adanya Vladimir Putin.
Di Eropa juga ada macam-macam masalah.
Ya, imigrasi, intoleransi, ekstremisme dan lain sebagainya.
Politik dunia tahun ini bagaimana?
Secara gambaran garis besar aja untuk shio anjing tanah.
Utara sedang ada konflik.
Rusia saat ini akan menjadi konflik.
mereka akan memberikan keadaan
Mereka akan memberikan perhatian besar terhadap teroris.
Bahkan intrik-intrik dengan Presiden Vladimir Putin mengalami intrik yang sangat keras.
Sementara untuk Amerika.
Yang di utara juga kan di benua.
Amerika posisinya ada di daerah timur laut.
Timur Laut adalah posisi yang di mana betrayal.
Banyak sekali nanti pengkhianatan-pengkhianatan.
Bahkan penyakit muncul di sana.
Yang akan muncul, bahkan depresi sudah dimulai.
Depresi sudah dimulai di sana.
Semakin meningkat itu jumlah mereka yang menderita depresi.
Bagaimana dengan China sendiri?
Karena kan China kan ada bagian utaranya kan juga.
China bagian utara saat ini juga mengalami daerah pemberontakan Tianjin, Xinjiang atau apa ya.
Itu juga mengalami masalah di utara.
Tapi China secara garis besar ada posisi di tengah.
Oh, diperuntungkan ya karena di tengah.
Di antara seluruh dunia, tengah ini ada China.
China akan mengalami perubahan secara politik dan ekonomi.
Karena posisinya itu di tengah.
Berarti negara-negara tengah lain seperti misalnya Timur Tengah itu bagaimana?
Apakah mereka akan mengalami keberuntungan?
Secara garis besar, secara dunia, Timur Tengah itu ada di daerah timur dari China.
Karena China ada poros dari dunia, maka timur itu tengah ada daerah timur.
Artinya di situ ada peran konflik.
Oh, justru timur tidak beruntung.
Tidak terlalu beruntung, tapi ada konflik internal.
Yaitu masalah penguasa setempat.
Penguasa-penguasa ini kemudian beralih karena untuk melihat perekonomian.
Iya, sudah kerasa sekarang.
Bukan rising star lagi.
Memang sudah di atas itu.
Bagian selatan termasuk Indonesia tadi disebutkan selatan, tenggara.
Ya tentu saja mungkin teman kita di benua lainnya seperti di Australia bagaimana?
Di Australia ada timbul konflik.
Tapi secara ekonomi dia akan rising star.
Dia akan keuangan akan bagus.
Bahkan di Australia, New Zealand akan sedikit ada masalah internal, sosial.
Tapi itu masalah yang kecil.
Masalah ya intrik-intrik dengan saya bilang tadi dari awal ada masalah konflik dengan love.
Itu di Australia.
Kalau di Asia Tenggara tadi, negara-negara ASEAN, kita bagus ya.
Luar biasa bagus.
Tahun ini ekonomi Indonesia mulai start bagus.
Sampai dengan tahun depan.
Ekonomi, bisnis, ya ini mungkin yang kita tunggu-tunggu ya.
Harusnya ada perbaikan karena kita masih banyak sekali PR khususnya dari sisi ekonomi yang harus diselesaikan.
Kita istirahat sebentar, Bung Johan.
Tapi mungkin masalah ekonomi peruntungan bisnis ini perlu kita tinjau lebih lanjut lagi.
Jadi tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali.
Masih bersama Insight dan kita juga masih bersama Show Feng Shui Master kita kali ini.
Yohan Suyangga, Master Feng Shui Indonesia, yang akan membahas mengenai tahun anjing tanah yang merupakan tahun yang kita masuki.
Ya, kalau lihat dari kalender Cina ya, itu lunar calendar ya, berdasarkan pergerakan bulan.
Jadi mulai tanggal 16 Februari.
Sampai tanggal 4 Februari tahun 2000.
Tahun anjing tanah dengan berbagai karakteristik, kita sudah lihat tadi ada tantangannya, tapi pasti banyak peluangnya.
Tergantung kita di mana dan juga show-nya apa ya.
Ekonomi bisnis tentu saja kita di Indonesia ini, apalagi dengan pemerintahan sekarang yang mencoba begitu keras untuk menggenjot, meningkatkan pertumbuhan.
Membangun infrastruktur dengan target target yang cukup ambisius.
Bagaimana tahun ini?
Bung Johan, apakah kita akan mencapai targetnya?
Pemerintah akan diberikan lebih banyak inilah misalnya penghasilan baik dari pajak maupun dari revenue lainnya.
Ya, tahun ini Indonesia di sektor selatan. Selatan itu kuda.
Di mana kuda ini berperan sekali di tahun ini ada tahun keberuntungan buat kuda.
Tahun kerja keras.
Tahun di mana karakter yang cukup keras, idealis.
Yang di mana nanti akan membuat Indonesia makin berjaya di kancah internasional.
Tentu saja daerah Jawa sebagai pusat dari segala sesuatu dalam bisnis akan mengalami rising star yang luar biasa.
Terutama untuk di Jawa Tengah, di Jawa Timur, dan di Jawa Barat.
Ini semua keseluruhan akan bersinergi.
Tapi menghasilkan potensi-potensi yang unik yang tidak semua daerah itu sama. Tapi
Contohnya apa apa saja itu?
Tentu saja untuk daerah Jawa Timur.
Timur ini nanti akan mengalami perubahan dalam sektor pertanian.
Untuk daerah tengah mengalami sektor perubahan dalam bidang industri.
Kemudian untuk baik daerah Jawa Barat maupun Jakarta mengalami perubahan dalam sektor budaya.
Ini akan menjadi perubahan-perubahan yang besar di setiap daerahnya.
Nah, inilah menjadi tolak ukur Indonesia secara keseluruhan.
Apalagi populasi terbesar kita memang di Jawa.
Tapi ini bukan berarti di daerah daerah lain tidak mendapatkan keberuntungan.
Atau justru ada kaitannya? Ada orang bilang istilahnya.
Ada yang istilahnya ketuk tulah.
Ibaratnya kalau misalnya satu efek domino, satu memberikan arti, induknya memberikan arti yang positif.
Maka semua akan menyebar rata.
Tentu saja Pak Jokowi sebagai presiden kita memberikan suatu arahan untuk jangka panjang.
Ekonomi jangka panjang.
Nanti tentu saja dari efek perekonomian di Jawa akan berefek imbas positif ke luar Jawa.
Jadi tahun ini adalah tahun yang start setelah nanti bulan April.
Setelah bulan April ya.
Jadi kita setelah April kita tunggu-tunggu.
Tapi tahun kuda tadi menarik ya.
Beruntung tapi ada elemen kerja kerasnya.
Nah, ini dia, berarti kan harus bekerja keras untuk mencapai dampak positif itu sendiri.
Untuk ekonomi tentu saja ekonomi kerakyatan yang paling utama.
Di mana rakyat sendiri yang akan bergerak secara untuk ke ekonomi.
Sehingga pemerintah pun membuat aturan-aturan, tapi rakyat sendiri juga membuat aturan.
Sehingga tahun ini akan menjadi dilema buat pemerintah.
Sementara pemerintah mengungkapkan quantity.
Sementara masyarakat menginginkan kualitas.
Tentu saja menjadi dilema.
Ini apa kira-kira jalan keluarnya?
Karena yang diinginkan biasanya oleh masyarakat khususnya pengusaha itu adalah kemudahan melakukan bisnis ya.
Mendapatkan sebuah iklim bisnis atau iklim usaha yang baik tentu saja.
Baru mereka bisa bekerja keras dan bisa menghasilkan kan.
Saran dari saya paling satu hal yang lebih penting untuk pemerintah.
Yaitu pemerintah membuat suatu kebijakan yang luas.
Sehingga membuat pengusaha-pengusaha yang saat ini sedang berjuang untuk existing.
Itu menjadi lebih percaya diri.
Bahwa mereka di belakang mereka masih ada pemerintah yang mensupport dari bisnis-bisnis mereka.
Sehingga mereka tidak gulung tikar.
sehingga membuat mereka berudara percaya diri
Perekonomian menjadi baik.
Contohnya salah satunya.
Ketika masalah kebijakan ikan, perikanan.
Perikanan itu seperti Bu Susi.
Mereka tidak boleh misalnya ya dengan kapal yang besar, atau iya. Terus.
Kemudian Bu Susi merevisi.
Nah, seperti itu.
Itu akan terus terjadi.
Jadi pemerintah tidak boleh terlalu kaku dengan peraturannya.
Jadi ini seharusnya peluang juga bagi usaha kecil dan menengah untuk lebih sukses tahun ini.
Bung Johan, Anda melihat?
Khususnya di sektor sektor apa saja?
Kalau misalnya khusus bagi pengusaha yang mungkin ingin memperbaiki atau memulai bisnis.
Idealnya apa apa saja yang ditekuni?
Sektor tahun ini ada tahun anjing tanah.
Tanah dibutuhkan untuk istilahnya.
Tanah itu kemakmuran.
Maka untuk membuat kemakmuran sektor industri apa saja yang beruntung.
Yaitu sektor dari air.
Atau bahkan yang sektor bidang air.
Sektor di bidang tambang.
Sektor di bidang pabrikasi.
Pabrik-pabrik akan muncul.
Kemudian sektor di bidang juga penerbangan.
Dibanding mobil konvensional yang saat ini dari hasil alam.
Kemudian sektor yang paling penting ada satu sektor, yaitu entertainment.
Sektor entertainment ini akan Itu
Apa kaitannya dengan tanah?
Entertainment itu bentuknya adalah seperti air yang mengalir.
Tanah dengan air itu sangat sinergi.
Maka entertainment ini akan sangat
Banyak sekali pernikahan.
Tahun anjing tanah.
Anjing, sifat dari binatang anjing ada kakinya empat.
Maka semua yang menikah di kaki punya unsur sio binatang yang kakinya empat.
Itu lebih setia.
Lebih stabil mungkin ke depannya juga.
Jadi tahun 2018 tahun anjing tanah ini akan lebih banyak lagi ya, pasangan menikah ya.
Kemudian makanan-makanan catering.
Iya, yang berkaitan dengan ini.
Perkawinan dan wedding organizing.
Nah, tadi sektor-sektor atau usaha yang kira-kira perlu ditekuni.
Nah, apa apa saja yang bisa kita lakukan tahun ini?
Untuk real estate saat ini tidak bisa.
Karena real estate bentuknya adalah tanah.
Maka Jadi tanah dengan tanah dia Menekan. konflik.
Malahan nggak ke mana-mana ya.
Jadi penjualan jual beli real estate saat ini sedang loyo.
Ya, 2 tahun ini.
Nanti tahun macan selanjutnya itu akan menjadi bagus.
Masih down, tiarap.
Atau mungkin justru waktunya untuk membeli ya karena harganya juga tertekan ya.
Tapi secara asal perekonomian ini terus jangka pendek ini, perekonomian jangka pendek ini terus terus berjalan dengan baik.
Oke, itu yang perlu dihindari.
Yang bisa kita lakukan. Yang bisa.
Kita lakukan adalah satu, yaitu investasi di bidang emas.
Karena emas harus digali dari tanah.
Emas tinggal di dalam tanah.
Maka investasi emas akan melambung tinggi.
Seperti waktu tahun macan emas dengan kelinci emas.
kira kira lima tahun enam tahun lalu
Orang tidak percaya.
Apa yang terjadi? Harga emas tiba-tiba melambung tinggi.
Tahun ini harga emas akan melambung tinggi.
Karena kebutuhan dari pergerakan ekonomi.
Membutuhkan kandungan emas.
China membutuhkan saat ini yang sedang ekonomi naik.
Dia membutuhkan banyak emas.
Nah, jadi selain emas apalagi mungkin yang kira-kira bisa dijadikan peluang?
Tetap investasi dalam bentuk US dollar.
Karena kebutuhan dalam.
Karena Amerika banyak menjual senjata-senjata.
Dia butuh investasi.
Lebih dari sekarang ini.
Kita istirahat sebentar.
Tapi setelah ini saya juga ingin tahu ya.
Dari segi perekonomian dunia.
Nah, ini penting.
Karena akan berimbas juga ya.
Kepada perekonomian di Indonesia.
Kita akan tetap bersama Insight.
Dan Master Feng Shui kita tetaplah bersama Insight.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Kembali bersama Insight.
Dialog kita mengenai peruntungan.
Di tahun anjing tanah.
Ya, masih bernuansa Tahun Baru Cina.
Kita ditemani oleh Master Yohan Suyangga.
Ya, ahli Feng Shui di Indonesia.
Kita membahas tahun ini.
Tahun anjing tanah.
Dengan karakteristiknya cukup unik ya.
Anjing loyal dan berani.
Kakinya empat ya.
Tapi ada unsur tanahnya tahun ini.
Yang menyimpan ya mungkin sekam bara api.
Yang perlu diwaspadai.
Tadi kita sudah melihat.
Perekonomian di Indonesia mudah-mudahan tahun ini.
Akan jauh lebih baik dari tahun sebelumnya.
Dan kalau mau berinvestasi katanya.
Yang berkaitan dengan tanah.
Seperti emas ya.
Itu bisa kita lakukan.
Di dunia ini, tapi bagaimana?
Karena banyak sekali yang kita lihat.
Apa dampaknya terhadap perekonomian dunia?
Anjing tanah ini.
Dan juga dengan adanya rising star China ini.
China ini sebagai rising star.
Ekonomi akan terus naik.
Sehingga juga suhu politik juga aman.
Yang kedua adalah pendidikan.
Mereka akan menekankan pada pendidikan.
Pada wood element yang sedang lemah.
Dia akan menekankan kepada pendidikan.
Karena masyarakat di sana.
Karena perubahan teknologi.
Perubahan dari pemerintahan.
Perubahan ekonomi yang sangat maju.
Membuat masyarakat yang terbelakang ini butuh pendidikan.
Untuk lebih intelektualnya lebih tinggi.
Sehingga intelektual lebih tinggi, sehingga membuat masyarakat ini lebih dewasa.
Mengikuti arus yang sangat cepat ini.
Sehingga tidak mengalami dampak-dampak gejala sosial.
Seperti yang ada di Amerika.
Negara sangat berkembang.
Membuat penduduknya stres.
Nah, ini yang dilakukan oleh China sekarang.
Mungkin kita bisa belajar ya untuk melakukan itu di negara kita.
Dan juga di negara bagian Asia Tenggara ini ya.
Kalau yang Amerika Serikat itu sendiri.
Bagaimana dengan Presiden Donald Trump?
Tapi katanya di sana ekonominya juga sedang lumayan meningkat kan?
Untuk ekonomi saat ini memang volatile di Amerika.
Bisa meningkat, bisa turun drastis.
Dengan pernyataan-pernyataan Donald Trump yang sebetulnya positif.
Tapi dianggap negatif oleh masyarakatnya.
Atau sebagian masyarakat dunia menganggap itu negatif.
Padahal maksud dia adalah positif. Maksud.
Tapi dunia ini tidak bisa menerima perubahan yang sedemikian drastis.
Sehingga merasa itu semua negatif.
Akibatnya perubahan-perubahan apa yang aja dilakukan tidak sinergi dengan yang ada di sektor-sektor pemerintahan di Amerika.
Mengakibatkan perubahan itu tidak membuat kenyataan menjadi bagus.
Mas justru menjadi dilema-dilema, bahkan masalah-masalah sosial dan rasisme akan kembali naik di Amerika.
Nah, ini dia. Tapi secara keseluruhan perekonomian dunia akan bagaimana tahun ini, Bung?
Apakah positif, apalagi mungkin tadi disebutkan negara Asia Tenggara kan bagus kan posisinya?
Jadi secara garis besar ekonomi dunia.
Di bagian utara Rusia mengalami konflik internal, pemerintahan, politik.
Tapi ekonomi membaik. Utara.
Kemudian di bagian timur laut, yaitu Amerika dan sebagainya.
Itu mengalami krisis politik kacau, tapi ekonomi membaik.
Untuk Eropa banyak sekali perubahan, yaitu ekonominya sedang buruk.
Dengan adanya Brexit membuat Inggris akhirnya England menjadi masalah.
Ekonomi memburuk karena hanya salah satu, karena England membuat semua negara Eropa menjadi kacau.
Bahkan banyak pencurian karena ada banyak sekali arus.
Migran, dan juga ketimpangan sosial ya. Ini.
Ketimpangan sosial, ketimpangan ekonomi akan lebih terasa tahun ini?
Betul. Di England, di era Eropa.
Terutama tapi bagian Eropa Utara mengalami perubahan bagus dibanding yang selatan.
Karena imigran yang banyak kan imigran ke selatan.
Bukan ke utara. Sehingga ekonomi secara garis besar yang utara Jerman, seperti Italia akan membaik.
Karena sektor pariwisata.
Jadi tergantung juga ya di mana dan apa negaranya. Kalau ASEAN harusnya.
Luar biasa ASEAN. ASEAN akan menjadi salah satu sokoku ekonomi yang tahun ini dan tahun depan akan luar biasa.
iya termasuk indonesia disitu
Mana Indonesia? Salah satunya nomor satu Indonesia.
Nah, ada harga minyak ini menarik ya.
Karena sekarang sudah mulai merangkak, apakah ini akan terus meningkat harga minyak karena ini akan mempengaruhi juga kan situasi ekonomi.
Secara garis besar karena tanah ini di dalamnya ada api, ada sumber kekayaan di dalam tanah.
Maka ekonomi dari seluruh dunia dipengaruhi salah satunya dengan minyak, harga minyak.
Harga minyak akan terus melambung tinggi.
Iya, jadi bagi ya nggak tahu ya kalau kita di Indonesia kita sekarang sudah mulai menjadi ya net importer ya minyak.
Jadi harga minyak yang tinggi juga bisa menyulitkan.
Hal-hal lain yang sering terjadi sekarang khususnya di bidang bisnis dan usaha adalah pengaruh teknologi dan bisnis-bisnis yang berkaitan dengan inovasi, penemuan, dan yang lain sebagainya.
Ini bagaimana tahun ini?
Seperti tahun ini ada tahunnya penuh kreatif.
Di mana banyak sekali, salah satunya dari Korea Samsung.
Salah satunya industri teknologi di Korea.
Yang sangat luar biasa.
Akan menemukan suatu penemuan yang canggih di bidang handphone dibanding kompetitornya.
Dan juga nanti di Asia ini akan muncul sekali teknologi-teknologi yang mutakhir yang mengobati penyakit-penyakit semacam cancer.
Penyakit-penyakit semacam yang radiologi yang tidak orang biasa temukan.
Bahkan obat-obat pun untuk cancer pun mulai muncul.
tentu saja secara terakhir
Tentu saja secara tradisional maupun secara farmakologi.
Yang me-lead ini negara-negara di Asia atau di
Semua dari Asia.
Semua terutama Asia Tenggara.
Di sinilah munculnya obat-obat yang bisa muncul untuk menyembuhkan cancer.
Luar biasa ya.
Penemuan yang sangat canggih di tahun ini.
Tapi kalau situasi keamanan secara keseluruhan di dunia, apalagi misalnya kan perang bisnis dan lain sebagainya.
Itu Pak Bung Johan tidak melihat akan ada masalah seperti itu.
Kita akan damai dan tidak akan ada konflik-konflik yang berarti?
Konflik termula ada di daerah Timur Tengah.
Timur Tengah tetap selalu menjadi masalah. sudah cukup Lama.
Dan ini akan menjadi konflik lebih lagi.
Dan di situlah dimanfaatkan oleh negara-negara yang lain untuk menjual ideologi, politik, bahkan senjata.
Di situlah akan memanas sekali di
Saya rasa kita perlu tanyakan juga ini.
Bagaimana pengaruh anjing tanah ini terhadap kehidupan masyarakat, kehidupan sosial khususnya.
Setelah yang berikut ini, Insight akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, masih bersama Insight.
Tema kita kali ini masih seputar Imlek.
Dan kita berbincang mengenai peruntungan di tahun anjing tanah.
Saya ditemani oleh Yohan Suyangga, ya, Master Feng Shui Indonesia.
Bung Johan, tapi sebelum kita meneruskan pertanyaan mengenai anjing tahun anjing tanah ini, mungkin sedikit latar belakang dari ilmu Feng Shui itu sendiri.
Dan kira-kira bagaimana digunakan saat selama ini?
Siapa siapa saja yang menggunakan.
Dan juga apakah.
Apakah memang betul-betul berguna dan bisa dibuktikan lah istilahnya ilmu di balik ini?
Sebetulnya ilmu Feng Shui ini sudah ribuan abad yang lalu hanya digunakan oleh para bangsawan dan raja.
Tidak untuk rakyat umum.
Karena ini memang ilmu tata alam.
Di mana alam akan bisa digambarkan akan mempengaruhi ekonomi bahkan politik.
Dari suatu negara.
Bahkan ketika negara-negara raja-raja di China menyerang daerah lain, itu pun memperhatikan alam.
Anginnya, kemudian panasnya, kemudian ada airnya, kemudian dari tempat unsur-unsur yang lain.
Mereka sedang ada panen apa, mereka sedang ada masalah apa, mereka akan melihat dari secara feng shui.
Jadi feng shui ini adalah feng shui berkaitan dengan alam.
Bukan berkaitan dengan manusia.
Bukan berkaitan dengan Tuhan, tapi alam.
Sampai kalau di zaman sekarang, zaman modern ini khususnya di China itu sendiri atau oleh masyarakat Tionghoa sendiri, ini siapa-siapa yang menggunakan dan untuk apa biasanya?
Untuk Gaza update saat ini, hanya pemerintah China yang boleh.
Iya, tidak untuk rakyat.
Rakyat China tidak mengenal feng shui.
Dan tidak boleh menerapkan feng shui.
Bahkan semua ilmu feng shui, buku-buku di China, di ban.
Karena agar masyarakatnya tidak mengenal kemakmuran, tidak mengenal kebahagiaan, sehingga mudah dikuasai, dikontrol. dikuasai,
Ini salah satu cara untuk mengkontrol dan juga memastikan bahwa masyarakatnya mungkin tidak berontak atau lebih pintar dari pemerintahnya.
Jadi mereka tahu pemerintah China kapan untuk berinvestasi, berinvestasi seperti apa.
Kapan mereka akan membuat investasi dengan negara mana.
Jadi pemerintah China memang sampai saat ini menggunakan Feng Shui untuk menentukan kebijakan-kebijakan yang dikeluarkannya.
Termasuk kebijakan ekonomi, politik, sosial.
Betul sekali, betul sekali.
Sementara masyarakatnya harus mengikut saja kan.
Tapi kalau bisnis orang kalangan bisnis atau usaha, saya lihat kan banyak yang masih menggunakan feng shui ya untuk menentukan misalnya.
Kapan mulai berinvestasi?
Bisnis apa dan lain sebagainya. Iya, masih. Mereka menggunakan salah satunya adalah posisi rumah, posisi tempat usaha.
Berapa derajat mengikuti kompas feng shui, Lopan, mengikuti berapa derajat, karena di sana adalah hal-hal ilmu yang baku.
Siapa pun bisa belajar.
Tentu saja tidak mudah, tapi di situlah namanya pengalaman.
Historiknya tentang keberuntungan, tidak semua orang yang punya rumah hadap selatan beruntung.
Tapi ada derajat di selatan yang namanya adalah derajat kemakmuran.
Di mana setiap orang yang punya derajat pas sistema itu adalah orang yang beruntung.
Walaupun dia tidak tahu tentang feng shui, tapi di mana rumahnya derajatnya pas.
Siapa pun yang tinggal akan selalu beruntung. Ya, tapi kalau untuk hal-hal lain misalnya kapan melakukan perjalanan itu kan juga ada tanggal-tanggal.
Bagusnya misalnya atau masalah.
Percintaan atau kapan menikah, dan ini masih sampai saat ini.
Digunakan ya untuk menentukan kehidupan sosial dan.
Meningkatkan keberuntungan perekonomian. Betul. Ini semakin populer Anda melihat.
Untuk kalangan tertentu, tidak semua. Karena
Perkembangan zaman, karena ilmu feng shui ini terus berubah. Ini ilmu, bukan seperti.
Paranormal, bukan seperti hal-hal psychic, itu bukan, tapi ini ilmu. Ilmu ini terus update. Harus dipelajari.
Ini harus dipelajari. Terus Dipelajarin dan terlalu update.
Sekolahnya lah istilahnya. Ada sekolahnya.
Ilham sendiri belajarnya di mana?
Di daerah Xiangji.
Di daerah Sichuan.
Dan satu lagi ada di daerah Kancho, Jiangxi.
Nah, di sanalah saya belajar.
Jadi ini betul-betul harus memiliki keahliannya dan berdasarkan ilmu yang sudah ribuan tahun ya. Betul.
Seberapa efektif lah istilahnya, seberapa bisa kelihatan lah hasilnya?

Kalau kita sebutkan prediksi, keberuntungan.

Intinya adalah satu, keberhasilan tidak dilihat dari berapa uang yang kita simpan atau kita peroleh.
Tapi kebahagiaan. Karena kebahagiaan itu adalah keberhasilan.
Keberhasilan adalah bahagia. Orang yang bahagia pasti berhasil.
Entah orang yang berhasil belum tentu bahagia.
Sementara kebahagiaan ini yang membuat sinergi namanya keseimbangan alam.
Ketika kita punya rumah yang sangat nyaman, membuat kita akhirnya apa? Memiliki bisnis juga nyaman.
Rumah adalah tempat asal muasal dari kebahagiaan.
Kesuksesan bisnis, kebahagiaan bisnis.
Nah, dari situlah memulai nanti akan menjadi bibit, bebet, bobot.
Feng Shui menata dan tiap tahun selalu berubah.
Tidak ada yang namanya everlasting, yang selamanya tidak ada.
Jadi selalu berubah, ngikutin alam, mengikut alam.
Alam berubah tiap tahun.
Jadi tadi seperti kita bicarakan mengenai potensi konflik misalnya atau daerah mana yang mungkin lebih bagus.
Lebih beruntung atau misalnya pertumbuhan ekonomi di mana ini semua berdasarkan penataan itu ya.
Misalnya di arahnya di mana, posisinya di mana, letaknya di mana, dan elemen elemen apakah itu tanah, air, logam, kayu, dan lain sebagainya.
Baik, kita bicara mengenai apa saja yang perlu kita waspadai secara keseluruhan.
Apalagi Indonesia yang sering sekali bencana alam misalnya kita alami dan juga konflik sosial.
Apa yang perlu kita waspadai tahun ini?
Yang kita perlu waspadai adalah jangan terlalu membebankan hal ini, bencana alam dan proses ini dengan ke pemerintah.
Karena pemerintah saat ini sedang fokus di politik.
Biarkan ini masalah-masalah bencana, masyarakat sendiri yang mulai bisa untuk swadaya.
Tapi bagaimana kemungkinan dari bencana alam itu sendiri?
apakah akan lebih menilai
Lebih meningkat atau lebih berkurang?
Karena ini adalah sekam, tanah di dalamnya ada api, yang kemarin ada api, yang masih membara di tanah itu.
Maka gempa ini akan selalu terjadi. Bahkan gunung-gunung mulai aktif kembali.
Sangat aktif, bahkan reaksi, lebih bereaksi dibanding tahun lalu.
Mereka tahun lalu api, ayam api, mereka sedang memasak di dalam.
Tanah, maka muncul tanah-tanah dari dalam.
Jadi kemungkinan gunung meletus atau ya seperti kita lihat kan Sinabung.
Juga di Bali kan.
Tanah longsor bagaimana, banjir dan lain sebagainya masih akan terus.
Jadi sebenarnya pemerintah juga harus fokus terhadap persiapan untuk menanggulangi bencana ya ke depannya.
Tapi untuk garis besar, kalau di Indonesia secara besar pemerintah bisa fokus ke mana-mana.
Jadi masyarakat juga harus ada swadana swadaya sendiri.
Harus siap siaga. Tapi kalau dari segi kehidupan sosial tadi disebutkan bara api.
Dalam sekam itu, bagaimana masalah mungkin konflik horizontal, intoleransi, ekstremisme?
Itu akan terus meningkat. Karena masyarakat saat ini karena di dalamnya ada api.
Tanah di dalamnya ada api, muncul masalah-masalah secara irasional.
Gampang tersinggung tadi ya? Ya, mudah tersinggung, Gampang curiga.
Juga antar ras itu akan kembali muncul.
Tapi ini secara global kan? Secara global, secara dunia.
Mulai muncul juga masalah-masalah konflik internal lainnya.
Di dalam suatu kelompok yang semula hanya baik-baik saja kesannya.
Tapi tahun ini akan mulai konflik-konflik yang sangat lebih dalam dan lebih luas kembali.
Tapi kalau misalnya Korea Utara, nah kita lihat kan mereka sudah lebih agresif menantang, itu bagaimana tahun 2018 ini?
Apakah akan ada eskalasi?
Korea Utara tetap menjadi.
Tenang, tidak terlalu tergesa-gesa karena masih berharap banyak terhadap China.
Yang saat ini jadi rising star. Karena ekonomi China akan membaik.
Dia sangat berharap dana dari China dan Rusia.
Sementara mereka belum kuat secara ekonomi. Belum kuat. Mereka tergantung dua negara ini.
Dan tentu saja Korea Utara masih tetap berarti konflik secara garis besar mereka akan terus.
Ada konflik-konflik, bahkan masalah sosial mereka akan terus. Tapi
Sendiri akan mempersiapkan masalah teknologi, yaitu teknologi senjata. Mulai untuk kembali ke
Cenderung bukan politik, Bersiap-siap. tapi lebih bersiap-siap. Jadi mereka akan memproduksi senjata secara garis besar.
Besar-besaran, tapi ekonomi mereka akan mundur selangkah. Akibatnya seperti itu. Jadi China.
Sebenarnya merupakan inilah yang poros dari segala macam kemakmuran dan perdamaian ya di dunia ya.
Untuk tahun 2018 ini. Tapi bagaimana mengenai hal-hal yang lebih personal, misalnya masalah.
Percintaan, hubungan, harmonis, keluarga, itu khususnya shio-shio apa saja yang harus waspada?
Tahun ini? Ya, shio yang waspada adalah salah satunya shio kelinci, shio kambing, shio anjing sendiri.
Atau shio macan. Ada konflik-konflik secara romantika dalam keluarga, di mana ada karena kita.
Terlalu sibuk, shio-shio itu terlalu sibuk, membuat akhirnya pihak rumah tangga merasa gelisah, merasa.
Ada curiga, sehingga inilah konflik-konflik yang terjadi secara percintaan untuk mereka yang sudah.
Berumah tangga. Tapi untuk mereka yang sedang ingin berumah tangga, ini lima unsur ini sangat
Luar biasa bagus.
Mereka akan mempunyai keluarga atau pasangan, akan menikah, tiba-tiba ketemu pasangan.
Luar biasa. Terakhir, apa yang paling beruntung tahun ini? Sektor kesehatan. Kesehatan. Ya. Sektor.
Kesehatan tahun ini ada obat penemuan obat baru dalam cancer.
Dan yang kedua ada sektor keuangan, yaitu bergerak di bidang investasi di bidang logam.
Keuangan, mata uang asing.
Mata uang USD atau emas itu paling bagus, terbagus. Dan sektor yang ketiga adalah yang paling beruntung.
Ada sektor di bidang adalah transportasi atau agrowisata atau sektor di bidang wisata. Wisata.
Iya, travel. Itu akan sangat bagus sekali. Karena masing-masing ada grup-grup baru yang travel. Baik. Ya.
Sangat besar sekali. Potensi ini akan sangat besar sepanjang tahun ini. Baik, menarik sekali ya. Demikian ya.
Tahun anjing tanah, banyak yang perlu kita waspadai, tapi khususnya bagi yang shionya lebih beruntung, banyak.
Juga peluang yang bisa kita dapatkan. Sekali lagi, Bung Johan, terima kasih. Terima kasih. Banyak. Happy, happy come.
To you. Happy and to you too. Ya, menurut kalender Cina, tahun ini adalah tahun anjing tanah dengan
Berbagai karakteristiknya sendiri dan ternyata banyak yang perlu diwaspadai pada tahun anjing.
Tanah ini, khususnya dari sisi politik dan sosial. Akan tetapi banyak juga peluang yang bisa diraih.
Terutama dalam bidang ekonomi dan bisnis. Demikian My Insight kali ini. Jangan lupa saksikan kembali.
Insight besok dan Anda juga dapat saksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia, Insight with Desi.
Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.